Baik pemirsa, kita masuk ke informasi yang pertama.
Robohnya mezanin gedung Bursa Efek Indonesia Senin siang mengakibatkan
Sejumlah korban dirawat di rumah sakit.
Sebagian besar di antaranya adalah mahasiswa dari Universitas Bina Dharma Palembang.
Yang sedang melakukan studi tour.
Ya, para korban kini dirawat di sejumlah rumah sakit di Jakarta.
Dan tentu masih mengalami trauma.
Sebagian di antaranya mengalami luka parah dan harus menjalani operasi.
Sedangkan beberapa korban lain sudah diizinkan untuk pulang.
Sebisa mungkin dikembalikan naik pesawat kan?
Satu dari 17 korban dengan kondisi terparah adalah Deka.
Deka berada di lantai 1 saat lantai mezanin di gedung BEI roboh.
Deka mengalami luka di tulang pinggul, daerah tangan,
Dan tulang belakang sehingga harus menjalani operasi.
Selain Deka, masih ada beberapa mahasiswa lain yang mengalami luka parah.
Sebagian di antaranya sudah ditemani orang tua mereka.
Salah seorang ayah korban bernama Desfahera.
Datang langsung dari Palembang untuk melihat kondisi anaknya di rumah sakit.
hampir semua korban yang berada di rumah sakit ini adalah orang tua mereka
Hampir semua korban yang berada di rumah sakit.
Dr. Minto Harjo kondisinya belum stabil dan masih mengalami trauma.
Selain perawatan terhadap luka,
Pihak rumah sakit juga akan fokus pada pemulihan trauma atau trauma healing.
Jadi konsep kita, karena ini kasusnya kita anggap disaster lah ya.
Sebagai disaster yang kejadiannya mendadak tiba-tiba.
Pasti akan ada trauma psikis dan trauma fisik.
Fisik dan psikis.
Nah, untuk itu kita inapkan satu malam di sini.
Ada yang mungkin nanti konsepnya one day care.
Besok kita akan terjunkan tim dari psikiatri dan psikolog.
Berdasarkan data yang dihimpun dari Divisi Komunikasi BEI,
Senin malam pukul 22.55 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah mahasiswa yang menjadi korban masih dirawat di 3 rumah sakit di Jakarta.
Di antaranya Rumah Sakit Siloam, Rumah Sakit Jakarta, dan Rumah Sakit Angkatan Laut Mintohardjo.
Sebagian di antara korban tersebut harus mendapatkan tindakan operasi.
Dan sebagian lagi sudah diizinkan pulang.
Sedangkan untuk korban selamat diinapkan di sebuah hotel di Jakarta.
Selain itu, pihak BEI juga menyiapkan rumah singgah untuk mereka.
Mereka belum akan dipulangkan ke Palembang untuk menenangkan diri terlebih dahulu.
Selain di tiga rumah sakit tersebut, beberapa korban lain dirawat di Rumah Sakit Pertamina.
Sebelumnya, sebanyak 90 mahasiswa Universitas Bina Darma Palembang dari berbagai jurusan.
Tengah berkunjung ke kantor BEI di Jakarta.
Tak semua orang tua mahasiswa bisa melihat kondisi anak mereka di Jakarta.
Orang tua mahasiswa yang berada di Palembang mendatangi kampus dan meminta pihak rektorat kampus Bina Darma Palembang.
Segera membawa anaknya pulang untuk dirawat di Palembang.
Mezanin gedung Bursa Efek Jakarta Tower 2 Gedung BEI roboh Senin siang.
Bursa Efek Indonesia ikut menanggung biaya pengobatan bagi para korban peristiwa ini.